Mas sudah nasihatin, tapi Bapak malah marah-marah.
Ya, Den, marah-marah.
Iya, habis itu mereka langsung ribut.
Sekarang saja Bapak sudah tidak pulang selama 3 hari.
Iya, Raden, betul.
Aduh, ampun Den, euy.
Ampun, Raden.
Ampun, Raden, ampun.
Mengapa Nyi Ratu memanggil hamba?
Apa ada tugas penting yang harus hamba lakukan?
Cepat tancapkan tongkat itu.
Aku sudah tidak sabar.
Menantikan kejadian ini.
Baik, Tuan.
baik tuanku ratu
baik tuanku ratu
Bagus.
Raden Kian Santang.
Syekh Hasan.
permainan belum selesai
Permainan belum selesai.
Aku tidak akan pernah berhenti.
Sebelum.
Semua keinginanku.
Terwujud.
Moral masyarakat.
Dan membawa mereka ke dalam kegelapan. Abah?
Abah malam-malam teh mau ke mana? Abah? Abah, kenapa tuh duitnya dibawa
Astagfirullahaladzim, Abah. Nggak ada yang namanya main judi.
Bisa jadi kaya, Abah? Nggak ada. Ah, itu bukan urusan kamu. Abah, Abah, Abah, Abah kenapa, Ambu? Enggak, Abah mau pergi bawa duit semuanya. Abah mau kejar, enggak kejar. Baik, Ambu. Abah. Silakan Kang, tunggu temennya. Eh, Kang Odoy. Silakan Kang. Bapak, Bapak. Eh, mau ke mana?
Bapak mau bersenang-senang.
Aduh, Raden, aku bingung.
Hampir setiap hari Bapak sama Mak.
Peteng terus.
Memangnya ada apa dengan orang-orang tua kalian?
Abah sekarang setiap malam.
Pasti pergi keluar.
Main judi sampai uang habis.
Malahan bapak saya mau menjual sapi.
Sama galikan sawah.
Memangnya nggak ada yang nasehatin?
Mas udah nasihatin.
Tapi Bapak malah marah-marah.
Ya, Den, marah-marah.
Iya, habis itu mereka langsung ribut.
Sekarang saja Bapak sudah tidak pulang selama 3 hari.
Kita harus menghentikannya, Kak.
Iya, Raden, betul.
Si Aden mah banting gobal gabel.
Si paman didandanin ku kieu.
Lu, emang kita mau pawai apa, Den?
Bukan pawai, Paman.
Tapi kita mau ke pasar malam.
Atuh happy tuh mah atuh enaknya, Den.
Tempat kita pesta-pesta.
Setiap orang main judi, ya Den?
Aduh, si Ade teh.
Mati keluarga Habel susah susah teh.
Paman pura-pura menjadi raja judi.
Nama paman sekarang Judi Singh.
Euleuh euleuh euleuh, judi sih.
Dan aku jadi pembantu paman untuk membawa uang.
Oh, gitu nya.
Masih ada yang berani.
Pasang. Ayo, ayo. Sebentar, sebentar.
Kisanak pasti datang dari jauh.
नहीं, नहीं बाबा।
Saya datang dari jauh.
Dari negeri seberang, yaitu Nepal.
Tahu Nepal di mana?
Tahu.
Kisanak mau masang berapa?
Pasang sabaraha, Den?
100 kepeng, Paman.
Saya berani pasang 100.
Cepet. Ya, silakan pasang, silakan.
Mau pasang sebelah mana? Sebelah.
nah kisah yang mau pasang di mana
Bener, bener.
Langsung ke kiri, mau berubah pikiran.
Ya, kocok lagi, mau pasang lagi, kocok, kocok, kocok.
Kocok, kocok. Ya, kocok lagi.
Kita menyerah.
Iya, Kisanak. Kayaknya permainan ini kita sudahi aja, Kisanak.
Ternyata dia di balik semua ini.
Rupanya ada Raja Judi dari negeri seberang.
Bagaimana kalau kita taruhan?
Den, kumaha ieu Den urusanana Den, barabe Den. Tenang aja, Paman.
Terima saja tantangannya. अच्छा नहीं बाबू,
Kita rubah permainannya.
Kamu lihat kotak itu.
Di dalam ada isinya.
Apa isinya dan ada berapa?
Isinya anak ayam 5 ekor. Kamu yakin?
Oh, yakin?
Saya naikkan semua yang
Saya miliki 10 kantong emas. Sepertinya ada yang nggak beres.
Main curang rupanya. Boleh. Cuma.

main curang bukannya